Haikal itu ketemu orang yang mencurigakan. Nah, terus dia ngajak kita nyelidiki gitu.
Ustadz. Ya Allah ya Robi, itu anak detektif bukan, intel bukan.
Berisik tau. Lu ya teriak-teriak juga nggak ada yang bisa dengar. Coba, coba, coba dah, lu teriak, coba.
Hutan rimba. Gak ada siapa-siapa lagi di sini selain kita. Aduh, justru itu karena ini hutan.
Belantara, selain saya Sabedul, yang dengar ada satu lagi. Siapa? Macan.
Ciusan. Macan. Hah? Ingat, saya masih punya wudhu loh.
Iya.
Juga males sih. Ini beneran nih. Macan kan? Macan ini. Aduh, aduh si bos, Ustaz Musa malah pelukan di situ. Ini keadaan lagi genting. Bukan cari Haikal masih.
Males banget. Males. Aduh, mana ada lagi ditinggalin. Eh. Tugas.
Buruan cari mereka. Buruan, ayo cari cari cari. Ya. Ya, ya, ya. Ya. Oh. Cecil, Haikal.
Hutan lagi sepi. Aneh.
Gatel lagi. Gimana sih mereka?
Kok kagak ada lagi.
Udah tau di hutan lagi ada sendirian.
Oh, suara apa lagi itu?
Bos ke mana?
Lagi? Udah tau di hutan pakai ditinggalin.
Untung aja nih kagak dimakan macan, kalau enggak.
Makan aneh, please. Udah sana pergi. Udah makan aneh.
Dagangannya alot, pahit, kagak enak.
Udah pergi sana.
Wen, wen.
aduh enak banget
Contohin.
Pahit bener.
Udah pergi sono.
Dari hari ke hari ke hari ke hari.
Nggak ada kerjaan mana?
Pade, pade, pade.
Tenang aja, Pak De.
Saya yakin nggak mungkin ini gara-gara Haikal.
Bisa jadi Haikal jadi.
Gak usah banyak ngomong.
Tenang, tenang, Pak De. Ini sorban.
Ini sorban, ini sorban.
Ya Allah, kasihan banget sih tuh Haikal.
Ntar ngapa-ngapa itu dia di mana-mana, Pak De.
Tuh kan, makanya Oe bilang juga apa?
Jangan cari masalah.
Langsung lapor aja ke Ustadz.
Jadi amsyong kan?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sebenarnya ada apa ini?
Cerita yang jujur.
Tadi siang Haikal itu ketemu orang yang mencurigakan.
Nah, terus dia ngajak kita nyelidiki.
Itu anak detektif bukan, intel bukan.
Diam. Udah. Berisik.
Coba, coba. Coba dah.

Mendingan lo berdua ngobrol-ngobrol.
Ngobrol apa kek? Yang
enantang mengumsur kaha
Suara lu habis gimana?
Nih. Kuping sate. Hah? Udah tinggalin aja yuk.
Lihat Pak Bos.
Anak buahku yang cerdas.
Si Randi akan menjual tanah peternakannya.
Oh, jadi mereka ngincar peternakan.
Udah tenang aja, Cecil.
Insya Allah dengan pertolongannya kita bisa keluar dari sini.
Jaga itu anak. Jangan sampai lolos. Paham?
Siap. Kita pasti jagain tuh bos.
Eh, gue ngantuk nih.
Tidur dulu ya. Ah, kerjaan lo ngantuk.
tenang tenang tenang para randi tenang dulu
Tenang, tenang, semuanya tenang, tenang.
Biar kita tenang. Pak Ustadz, pantun dulu, Pak Ustadz.
Beli rengginang di Cemani.
Cakep. Semuanya harus tenang.
Supaya kita bisa berpikir jernih.
Ustadz, mungkin kita bisa mulai berpikir.
Atau menyelidiki itu dari ciri cirinya kali.
Ciri-cirinya gimana? Amalia tahu nggak?
Bangun.
Dia tuh pakai jaket.

bawah ustad bawah ustad
Itu penjahat emang kebangetan ya.
Saya adalah Ustadz Musa yang mulia.
Santun, saya cukup terkenal di kampung saya.
Saya tidak pernah memberikan ampun kepada para penjahat.
Pokoknya kalau penjahat-penjahat itu.
Sampai ketemu, langsung saya ajak.
Ada yang lupa Tuan Randy.
Dalam urusan ini, jangan.
Sekali-kali bawa polisi. Paham?
Keselamatan anak Anda.
Ada di tanganku. Paham?
Itu pasti dari penculik apa ya?
Itu tadi telepon dari penculiknya, Pak Ustadz.
Dia minta saya siapkan surat-surat.
Peternakan saya, Pak Ustadz.
Dan dia juga bilang.
Saya jangan lapor ke polisi.
Nyawa Cecil dan Haikal terancam, Pak Ustadz.
Pemerasan ini. Terus ngomong apa lagi?
Gimana nih, Pak De?
Lapor polisi.
Berarti ini hubungan.

terus kalau misalnya
Hello, Opa Ustadz, kalau misalnya mereka itu dibawa ke hutan, terus di dalam hutan itu ada harimau, terus kalau misalnya mereka itu dimakan sama harimau.
Itu di mana, Pak Ustadz?
Kalian jangan memperkeruh suasana ah.
Udah, semuanya jangan ribut ya.
Sekarang kita bagi tugas aja ya.
Saya, Ustadz Musa, terus Pade.
Bedul sama Ustadz Zaki.
Tugas kita adalah untuk mencari Haikal sama Cecil.
Sampai dapat. Iya. Ya. Nah.
Untuk Positi dan Mr. Sergi.
Tugas kalian berdua adalah menjaga santriwan dan santriwati.
Siap, siap, Pak Ustadz, siap.
Terus maaf Pak Randy.
Pak Randy coba.
Usahakan ulur waktu dengan penjahat.
Terus sediakan juga surat-surat yang mereka mau.
Baik, Pak Ustadz, baik.
Nah, terus untuk santriwan dan santriwati.
Perhatian ya. Kalian masuk kamar kalian masing-masing.
Dan jangan keluar kamar.
Sampai di sini fahim tuh?
Ayo sekarang kita mencari ya.

Udah halunya. Ente juga gimana ikut-ikutan dia?
Kebawa perasaan baper.
Aduh, Bos. Ustaz Musa.
Menghayal. Ada diterkam macan, mana serem lagi.

Sampai jumpa.